Dan untuk memperbarui informasi soal kondisi serta euforia penonton jelang laga Indonesia lawan Argentina di sana,
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di GBK Jakarta.
Diego, bagaimana kondisi saat ini? Apakah proses penukaran tiket masih berjalan?
Dan apakah sudah ada penonton yang berangsur masuk ke dalam stadion jelang pertandingan?
Ya, selamat sore Bram. Suasana di Stadion Utama Gelora Bung Karno saat ini sudah semakin ramai, di mana pintu gate terluar Stadion Utama Gelora Bung Karno sendiri sudah dibuka semenjak pukul 16.30 waktu Indonesia Barat tadi. Dan semenjak itu sudah mulai ramai berdatangan penonton yang akan menyaksikan pertandingan big match antara Timnas
Indonesia menghadapi sang juara dunia Timnas Argentina, di mana seharusnya gate-gate menuju tribun sendiri baru dibuka pukul 17.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Akan tetapi sebelum waktu tersebut ternyata gate gate sudah dibuka.
Sepertinya hal ini dilakukan untuk mencegah terjadinya penumpukan di gerbang-gerbang depan menuju ke Ring Road Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan saat ini sudah banyak penonton yang masuk ke area Ring Road SUGBK sendiri.
Hampir sebagian besar menggunakan jersey timnas.
Namun tidak sedikit juga banyak yang menggunakan jersey timnas Argentina.
Bahkan tadi kami sempat bertemu dengan orang-orang Argentina yang secara khusus datang langsung ke Indonesia untuk menyaksikan timnasnya bertanding di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Banyak dari mereka yang menggunakan jersey timnas Argentina dan juga jersey klub-klub Argentina seperti Boca Juniors.
Kemudian juga River Plate.
Independiente dan juga Racing Club.
Ini tentu membuat suasana menjadi semakin meriah.
Di mana di tribun selatan Stadion Utama Gelora Bung Karno sendiri nantinya akan disiapkan koreografi khusus oleh kelompok supporter yang biasa menghuni sisi stadion tersebut.
Dalam membakar semangat daripada punggawa-punggawa timnas pada pertandingan melawan juara Piala Dunia Qatar 2022 nanti.
Memang sangat beragam.
Bentuk dukungan baik kepada timnas Indonesia maupun timnas Argentina.
Tapi yang saya ingin ketahui juga apakah Anda mendapat informasi soal bagaimana kesiapan dari pemain timnas kita.
Baik secara mental, secara fisik, dan bagaimana pembacaannya?
Kalau kita lihat dari komposisi pemain yang akan diterjunkan malam nanti, Diego.
Ya, Bram, persiapan terakhir sudah dilakukan oleh Timnas Indonesia tadi malam di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Di mana mereka melakukan latihan.
Latihan timnas Argentina dilakukan.
Dan berdasarkan keterangan yang diberikan oleh pelatih kepala Shin Tae-yong pada sesi konferensi pers kemarin.
Bahwa semua punggawa timnas sudah siap untuk tampil pada pertandingan malam hari ini.
Hanya Sandy Walsh yang dipanggil pada tim dan tidak dapat bertanding pada malam hari ini karena mengalami cedera.
Sepertinya ada beberapa pemain-pemain yang sebelumnya tidak menjadi starter pada pertandingan melawan Palestina.
Akan diberikan kesempatan pada pertandingan melawan Argentina ini.
Ada nama seperti Shane Patinama yang sepertinya akan memberikan debutnya pada malam hari ini.
Diberikan kesempatan oleh Shin Tae-yong.
Dan berdasarkan bocoran informasi yang saya terima,
Sepertinya pelatih Shin Tae-yong akan menerapkan strategi taktik yang lebih defensif pada pertandingan malam hari ini.
Di mana sepertinya formasi 1-3-5-2 akan diterapkan pada pertandingan malam hari nanti.
Di mana posisi penjaga gawang akan diisi oleh Syahrul.
Kemudian juga tiga center back nantinya akan diisi oleh Rizky Ridho, Jordi Amat, dan juga Elkan Baggott.
Dan untuk tiga midfield yang menjadi kunci permainan timnas nantinya akan diisi oleh Ivar Jenner, Mark Klok, dan juga Marcelino Ferdinand.
Di mana mereka akan diapit oleh dua wingback.
Di kanan ada Asnawi Mangkualam, dan di sisi kiri yang akan melakukan debutnya ada Shane Pattynama.
Dan dua striker di depan yang diharapkan dapat memberikan perlawanan menghadapi timnas Argentina, menjebol gawang Argentina.
Yakni ada Dimas Drajad dan juga ada Rafael Struick yang bermain di Jong Utrecht.
Tentunya kualitas dari sang juara dunia Argentina cukup jauh apabila dibandingkan dengan timnas Indonesia.
Apabila dibandingkan secara individu.
Maka organisasi permainan, kekompakan, dan semangat akan menjadi kunci bagi anak-anak asuh Shin Tae-yong untuk setidaknya dapat memberikan perlawanan melawan timnas Argentina pada malam hari ini.
Dan tentunya kita berharap agar punggawa-punggawa timnas dapat betul-betul menghormati jersey timnas Indonesia dengan lambang Garuda di dada.
Dan bagaimana mereka menghormati marwah Stadion Utama Gelora Bung Karno yang merupakan rumah kita bersama.
Bagaimana mereka
Memberikan permainan yang cukup membanggakan bagi rakyat Indonesia walaupun berhadapan dengan sang juara dunia Argentina.
Baik, kita akan tunggu seperti apa nanti perlawanan paling tidak seperti yang Anda katakan dari Timnas Indonesia kontra Argentina yang dilaksanakan di malam.
Terima kasih atas penjelasan dan juga insight dari Anda.
Diego Basro melaporkan langsung dari GBK Jakarta.
Selamat kembali bertugas.